Kita tinggal menyiramnya aja setiap minggunya.
Keunikan batu ini juga dipercantik.
Dalam rangkaian kasus itu, 69 orang meninggal dunia.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Vihara Tridharma Bumi Raya memang terletak berseberangan.
Kalau saya kira di semua tempat apa namanya cukup friendly ya.
Damar, bisa Anda jelaskan bagaimana perkembangan terkini terkait dengan kecelakaan ini dan bagaimana pula dengan kronologinya?
Masih ada menu fast food sehat lainnya.
Arsitektur kesehatan Indonesia di depan menjadi lebih kuat.
Proses pengolahan mangut beong saya harus melihat dan mengikuti sejak pagi.
Hadapi mudik Lebaran tahun 2024 pada Selasa siang.
So, ini laut luar biasa.
Jadi kalau kita kebutuhan misalnya hari ini jagung,
Yang kemarin dikasih secara cash itu.
Itu juga perlu dikembangkan.
Dan ini masih terus dilakukan tracing.
Tak jarang, selain untuk konsumsi pribadi, para konsumen membeli tahu Cibuntu sebagai oleh-oleh atau untuk dijual kembali.
Kalau pertandingan sisa tinggal 5 detik.
Dan kita perlu tunggu lebih jauh apakah ini statement yang diikuti dengan langkah konkret mengundurkan diri ataukah tidak.
Kemungkinan memang ada hubungan antara merasa nyaman.